Tim Polo Air Putra Indonesia menyumbang medali emas pertama untuk kontingen Indonesia pada ajang SEA Games 2019.
Keberhasilan tim polo air putra Indonesia itu diraih berkat 3 kemenangan dari 4 laga fase grup.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Indonesia memimpin klasemen dengan torehan 7 poin, hasil 3 kemenangan dan 1 hasil imbang.
Dalam 4 pertandingan itu, Mulia Rizky dan kawan-kawan mencetak 40 gol dan kemasukan 30 kali.
Dengan 7 poin tersebut, anak asuh Milos Sakovic tak mungkin terkejar oleh para pesaing.
Kendati masih memiliki satu pertandingan sisa, namun Filipina yang kini mengoleksi 4 poin tidak mungkin melampaui poin Indonesia.
Indonesia pun memutus dominasi Singapura dalam cabang olahraga polo air yang sudah menorehkan 28 medali emas pada SEA Games.